Pemulihan ekonomi menjadi tujuan utama Forum G20.
Peningkatan kerjasama dan investasi Indonesia dengan negara anggota G20.
Adalah salah satu jalan agar ekonomi Indonesia pulih.
Salah satu negara yang akan diperkuat kerjasamanya adalah Arab Saudi.
Pertemuan tingkat Menteri G20 bidang perdagangan, investasi, dan industri.
Berlangsung selama 3 hari di Bali.
Pertemuan mengangkat 6 isu prioritas.
Yakni reformasi bidang perdagangan dunia.
Memperkuat sistem peta jalan kerjasama multilateral.
Mendukung arsitektur kesehatan global.
Mengakselerasi digital dan rantai nilai global.
Peningkatan investasi berkelanjutan untuk pemulihan ekonomi global.
Dan industrialisasi yang inklusif melalui industri.
Untuk memperkuat hubungan multilateral antara Indonesia dan negara anggota G20.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyatakan.
Telah bertemu dengan 13.
Negara mitra.
Di sela-sela rangkaian kegiatan.
Indonesia mengadakan pertemuan bilateral dengan 13 negara mitra.
Yaitu Australia, Afrika Selatan, Amerika Serikat, Arab Saudi, India, Inggris, Kanada, Korea, Korea Selatan.
Selandia Baru, Singapura, Spanyol, Persatuan Emirat Arab, dan Uni Eropa.
Selain itu, Indonesia juga mengadakan pertemuan bilateral dengan satu organisasi internasional.
Commission for Asia and the Pacific.
Dalam pertemuan dengan pemerintah Arab
Saudi Zulkifli Hasan memaparkan pentingnya negara ini.
Sebagai mitra dagang bagi Indonesia di kawasan Timur Tengah.
Sayangnya, potensi perdagangan kedua negara belum dimanfaatkan secara optimal.
Kementerian Perdagangan mencatat pada Januari hingga Juli 2020.
Total perdagangan Indonesia Arab Saudi mencapai 4,6 miliar dolar Amerika.
Atau 69 triliun rupiah.
Angka tersebut meningkat 58% dibandingkan periode yang sama tahun sebelumnya.
Ekspor Indonesia ke Arab Saudi sebesar 1,6 miliar dolar Amerika.
Atau setara 24 triliun rupiah atau naik 18%.
Sementara impor Indonesia dari Arab Saudi mencapai 4 miliar dolar Amerika.
Atau 60 triliun rupiah, naik 51%.
Komoditas ekspor utama Indonesia ke Arab Saudi.
Adalah kendaraan bermotor, minyak kelapa sawit, saus, ikan yang diawetkan, dan arang.
Sementara komoditas impor utama Indonesia dari Arab Saudi adalah berbagai produk kimia.
Menteri Perdagangan Arab Saudi Majid bin Abdullah Al-Qasabi mengungkapkan.
Ia diperintahkan langsung oleh Raja Salman dan Putra Mahkota.
Untuk memperkuat hubungan perdagangan dengan Indonesia.
Dan peluang lainnya.
Salah satunya sektor pariwisata yang akan dibahas lebih serius.
ketiga tiga orang bisnis dan perusahaan yang bertemu dengan kawan kawan mereka
kita menemukan forum bisnis untuk meningkatkan komunikasi bisnis dengan bisnis
Namun untuk mewujudkan cita-cita dua negara tersebut,
Kedua negara tetap memperhatikan perkembangan geopolitik.
Tidak hanya kedua negara, melainkan seluruh negara anggota.
G20. We're facing a lot of geopolitical tensions globally.
Post pandemic corona.
And as you know, disruption.
Of supply chain, we have.
Impacted food prices.
Food security is number one issue that goes.
To mind of every government to.
The number one issue is to maintain
Flow of goods and services and.
Food between.
And to avoid any disruption of supply chains.
Pertemuan tingkat Menteri Perdagangan negara anggota G20.
Menghasilkan Bali Compendium.
Untuk sektor investasi.
Menteri Investasi dan Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Bahlil Lahadalia memaparkan.
Bali Compendium menjadi panduan penting.
Bagi perumusan strategi dan arah kebijakan.
Serta promosi investasi di masing-masing negara anggota.
G20. Satu konsensus terakhir.
Yaitu Bali Compendium.
Balik kompendium ini adalah
Panduan penting bagi perumusan strategi dan arah kebijakan.
Investasi serta promosi investasi di masing-masing negara.
Sebab kami berpandangan bahwa.
Setiap negara harus diberikan keleluasaan untuk menyusun strateginya.
Dengan pendekatan keunggulan komparatif di negara-negara itu.
Dan alhamdulillah sudah selesai.
Sudah diputuskan juga.
Dan saya terima kasih kepada teman-teman dari Antet.
Yang sudah membantu kami dalam merumuskan.
Terkait Bali Kompendium.
Bahlil Lahadalia menambahkan.
Indonesia berpandangan setiap negara harus mempunyai keleluasaan.
Untuk menyusun strateginya dengan pendekatan komparatif di negaranya.
Tim Liputan CNN Indonesia.